Pendiri Yayasan Karawang Family mengaku bersalah dan meminta maaf secara pribadi ataupun atas nama yayasan.
Kepada seluruh warga Warakas khususnya dan umat Islam.
Pada umumnya atas kejadian pembagian nasi bungkus berlabel nasi anjing yang kami salurkan.
Itulah pernyataan permintaan maaf dari pendiri Yayasan Kaal Family,
Biantoro Setio atas ramainya berita nasi bungkus berlabel nasi anjing yang dibagikan yayasannya.
Namanya nasi saya ambil lah, orang saya dikasih.
Nah, ini saya lihat ini nasinya ada bacanya nasi anjing. Coba Bu, lihat, Bu. Nasi anjing. Nasi Nih.
Kasus pemberian bantuan makanan ini sempat menuai kontroversi di kalangan warga.
Polisi memastikan bahwa kasus ini murni kesalahpahaman.
Menurut pihak yayasan, nasi ini dilabeli nasi anjing karena porsinya lebih banyak dari nasi kucing.
Sementara lauk yang digunakan dalam pembuatan nasi anjing terdiri dari bahan yang halal.
Yaitu cumi, sosis sapi, dan
Pihak kepolisian sendiri telah menguji lab sampel makanan dan memastikan nasi dan lauknya berbahan halal.
Permasalahan ini pun telah ditutup dengan pembuatan surat kesepakatan yang melibatkan pihak yayasan serta warga Warakas.
Kami bagikan sebelum puasa, Pak. Kedua, karena kami tahu juga ini waktu puasa, kami juga bagikan untuk membantu yang berbuka puasa buat yang nggak punya biaya untuk buka puasa.
Kami lakukan di seluruh 5 wilayah Jakarta.
Pak, Jakarta Utara, Selatan, Barat, Timur.
Ketua RT 11 RW 12 Warakas menyayangkan proses bagi-bagi nasi tidak meminta izin dari perangkat masyarakat setempat yang membuat warga setempat resah.
Pihak yayasan mengakui keteledoran dan berjanji mengganti nama nasi anjing menjadi nasi semut. Tim Liputan.